Petugas kepolisian kawasan Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara mengungkap kasus narkoba yang melibatkan selebgram Millen Cyrus.
Milen pun menangis dan merasa menyesal dirinya terlibat penyalahgunaan narkoba.
Selebgram Muhammad Milen Daru Prakasa atau Millen Cyrus sesekali terlihat menangis saat rilis yang dilakukan di Polres Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Sat Narkoba Polres Pelabuhan Tanjung Priok menunjukkan barang bukti berupa 0,36 gram sabu, botol minuman plastik yang dimodifikasi menjadi bong.
Serta sebotol minuman keras yang disita saat menangkap Millen Cyrus dari hotel di kawasan Ancol, Jakarta Utara.
Saya, Mama, dan adik saya, dan keluarga besar saya, dan teman-teman yang saya rugikan. Dan terima kasih kepada Bapak Kapolres, Pak Kasih dan Pak Gede, Pak Bos, dan semua tim. Saya salah, saya memakai. Saya sudah sering.
Menurut Kapolres Pelabuhan Tanjung Priok, Milen yang merupakan keponakan penyanyi Ashanty digelandang bersama seorang pria lainnya.
Sementara dua orang masih dicari polisi.
Meski sudah ditangkap, status Milen masih sebagai terperiksa karena polisi
Masih melakukan penyelidikan.
Polisi sementara menempatkan Milen di sel pria mengikuti status jenis kelamin di KTP.
Ya, sesuai nanti dengan jenis kelamin yang tertera di KTP-nya.
Ya, sementara di KTP-nya beliau laki-laki.